Apes dong ya.
Apes juga, untung juga.
Gue dapet gebetan baru.
Yang kerjanya cuma bisa.
Mainin perasaan gue doang.
Orangnya lebih cakep, Jack.
Pas kan buat.
Lo mah enak ya, Tis.
Gue disindirin mulu sama mertua gue.
Kalau gue di rumah.
Gue berasa karyawan si Tati.
Gue pengen cari kerjaan lain aja.
Gimana ya menurut lo ya?
Ye, orang ngomong kagak didengerin lu gimana sih?
Ini Jak, saya teh punya dua masalah.
Yang pertama, saya batal dapat komisi.
Yang kedua, saya nggak enak sama Bang Deddy.
Soalnya saudara teman saya gak jadi ngontrak di rumahnya Babe.
Kalau menurut gue mah dua-duanya bukan masalah.
Mau tahu aja, apa mau tahu banget?
Serah apa kata bapak lu aja lah.
Sebelum nawarin es dawet aku yang bikin seger buger.
Mainannya emberan kamu, Purno.
Ndin habis nyari gerobak, Be.
Buat jualan bubur kacang hijau.
Itu dia, Be.
Tapi gerobaknya yang udah jadi.
Jadi Ndin langsung bisa pakai.
Tadi temennya Tisna nyari kontrakan.
Ndin bilang bekas kontrakannya Pak Rahmat aja.
Besok dia pindah kan?
Udah ada yang mau ngisi.
Gimana sih, Be?
Tadi yang mau ngisi datang.
Itu urusan lu.
Mau ke mana lu?
Mau ketemu Tisna be.
ya udah gue ikut
gua susah kan
tunggu gua sakit
Nah.
Apes dong ya.
Gue dapet gebetan baru.
Buat gantiin Ani.
Yang kerjanya cuma bisa PHP-in doang, mainin perasaan gue doang.
Cakep, Jak. Namanya Ineke. Pas kan buat Purnomo.
Kalau lo mau nyari cewek, apalagi nyari buat istri, jangan cuma cakep doang.
Tapi juga jangan dia doang yang bisa ngertiin lo.
Maknya juga harus bisa ngertiin lu.
Bang Deddy aja atuh yang duluan ngomong.
Kontrakan yang lagi tuh gue janjiin udah diisi orang.
Syukur atuh kalau begitu mah, Bang.
Minta maaf kenapa?
Soalnya saudara teman saya nggak jadi ngontraknya.
Nih, mendingan anterin pesanan kuenya.

sampai jumpa di video selanjutnya
Abang lupa tadi bawa anduk.
Makanya sebelum mandi siapin anduk dulu.
Tadi sampai berapa ya?